Untuk pertama kalinya, siswa perempuan menjalani pendidikan sebagai pilot di TNI Angkatan Darat.
Ada tiga prajurit wanita TNI AD yang saat ini tengah berlatih menerbangkan helikopter di Pusat Pendidikan Penerbangan Angkatan Darat.
Kehadiran mereka tentu saja memberi warna bagi dunia yang selama ini identik dengan kaum lelaki.
Dunia penerbangan TNI Angkatan Darat yang biasanya didominasi kaum pria kini sedikit berbeda.
Kehadiran tiga orang komando wanita Angkatan Darat yang menjadi siswa calon penerbang memberikan warna berbeda dalam tubuh Korps Penerbangan Tentara Darat itu.
Mereka adalah Letda Feni Afisa, Letda Tri Ramadhani, serta Letda Puspita Ladiba.
Ketiganya adalah lulusan Akademi Militer tahun 2017 lalu.
Yang mengagumkan, mereka adalah siswa perempuan pertama yang dididik menjadi penerbang di TNI Angkatan Darat.
Saat ini ketiganya masih berlatih menggunakan helikopter latih. Mbak Rani, ini sedang melakukan apa nih saat ini?
Kita harus mengecek kondisi pesawat ini baik atau tidak untuk diterbangkan, seperti itu. Mbak Rani ini kan salah satu siswa wanita yang dari Akmil gitu ya. Dulu itu prosesnya gimana? Tiba-tiba Mbak Rani ini jadi pilot ini, apakah memang sukarela atau memang Mbak Rani itu diajukan atau gimana?
Jadi kan waktu saya pendidikan di Akademi Militer, khususnya tingkat 1 sebelum kita naik ke tingkat 2, kita melaksanakan tes psikologi ulang.
Jadi semua taruna dan taruni itu melaksanakan tes psikologi ulang.
Nah, di situlah ditentukan saya ini masuk kecabangan apa.
Kan di Angkatan Darat itu punya 15 kecabangan.
Dan kecabangan CPN ini atau Korps Penerbangan Angkatan Darat ini.
Salah satu Korps Bantuan Tempur.
Nah, dari 16 taruni ini kami 3 orang yang terpilih untuk masuk di Korps Penerbangan Angkatan Darat sesuai hasil psikologi.
Dan ketika sekarang udah masuk, sambil kita periksa lagi. Sambil.
Setelah Mbak Rani sudah masuk, Mbak Rani merasa senang atau gimana? Ya.
Pada awalnya memang cukup takut, wah saya akan jadi pilot ini.
Pilot itu punya rasa ketakutan, bagaimana nanti saya bakal jatuh nggak di atas seperti itu. Oh, iya,
Nah, jadi ketika saya mendalami, saya mulai belajar.
Instruktur saya sering menasehati, oh berarti seperti ini ya terbang.
Jadi lama-kelamaan rasa takut itu hilang.
Tapi kalau dari keluarga? Ya, dari kedua.
Pertama ibu saya takut sebenarnya.
Dari pribadi ibu saya bilang, "Dek, apa nggak ada kecabangan yang lain ya yang misalnya bisa meminimalisir kemungkinan kecelakaan resiko bekerja gitu."
Tapi saya berusaha meyakinkan orang tua bahwa, Bu, ya namanya maut itu.

kalau kita jadi pilot kita harus bekerja
kalau kita di jalan kecelakaan kita juga tetap akan berjalan seperti itu
Kecelakaan, kita juga tetap akan meninggal seperti itu. Berarti saya meyakinkan orang tua tidak apa-apa, Bu.
Saat ini Rani sudah belajar terbang selama kurang lebih 1 tahun dan mengumpulkan 40 jam terbang.
Putri bungsu dari tiga bersaudara ini masih harus mengumpulkan 40 jam terbang lagi untuk beralih ke pendidikan terbang tahap lanjut.
Di tahap lanjut, Rani dan para siswa lainnya harus menerbangkan heli atau pesawat selama 50 jam terbang sebelum dinyatakan lulus.

Total waktu yang diperlukan bagi seorang siswa untuk menyelesaikan pendidikan terbang adalah sekitar 1,5 tahun.
Tidak mudah memang menjadi pilot, apalagi pilot helikopter tempur seperti yang dimiliki oleh TNI Angkatan Darat.
Padahal, TNI AD sendiri saat ini tengah mengembangkan sayap dengan membeli berbagai helikopter.
Sejak pembangunan Minimum Essential Force yang dimulai pada 2009 lalu, TNI AD telah mendatangkan lebih dari 50 helikopter angkut atau tempur terbaru.
Namun, jumlah pilot baru masih dirasa kurang.
Kita rata-rata per tahun dalam mendidik itu 30. 30.
Namun sebenarnya kita bisa kalau bisa lebih banyak untuk kebutuhan organisasi, namun itu tadi karena faktor kesulitan kita mencari.
Dan dalam pendidikan tidak ada toleransi, Pak?
Tidak ada toleransi di dunia penerbangan, tidak lulus, tidak lulus.
Dunia penerbangan memang bukan milik semua orang.
Hanya orang terpilih dan berdedikasi tinggilah yang mampu menjalani hidup sebagai penerbang.
Angkasa memang luas, tapi tak ada tempat bagi kesalahan sekecil apa pun.
Iwan Hermawan, Semarang.